Habibie Festival kembali digelar bekerjasama dengan Bekraf.
Habibie Festival 2017 fokus pada pengembangan teknologi serta inovasi terbaru di tanah air.
Terdapat berbagai macam pameran dan juga workshop bagi masyarakat yang berkunjung.
Sekitar 100 perusahaan dari seluruh Indonesia bergabung dalam acara yang bertajuk.
Di sini masyarakat dapat berpartisipasi mencoba secara langsung teknologi terbaru yang dihadirkan.
Pada hari pertama penyelenggaraannya dan hingga Senin siang sudah lebih dari 600 orang yang hadir.
Rencananya Bekraf Habibie Festival 2017 akan diselenggarakan hingga 13 Agustus mendatang.
Dan untuk mengetahui bagaimana gelaran Festival Habibie yang digelar di JIExpo Kemayoran, Jakarta Pusat.
Sudah ada Nadia Laras, produser lapangan CNN Indonesia.
Nah, dia di depan langsung dibarengi dengan tank yang ada di belakang.
Tapi Nadia, seperti apa antusias masyarakat di hari pertama gelaran HBIM ini?
Rame nggak sih masyarakat Indonesia yang aware ataupun care dengan isu teknologi dalam gelaran Habibie kali ini?
Ya, benar sekali, saat ini saya sedang berada di Habibie Festival 2017 di JIExpo Kemayoran, Jakarta.
Nah, ini merupakan gelaran kedua Habibie Festival.
Sebelum saya menjawab pertanyaan Anda, perlu diketahui bahwa tahun lalu pengunjung yang datang ke Habibie Festival 2016.
Ada tercatat sebanyak 56 ribu orang pengunjung.
Nah, untuk tahun ini B.J. Habibie sendiri yang menargetkan kedatangan pengunjung sebesar 100.000 orang.
Nah, untuk hari pertama ini pembukaan Bekraf Habibie Festival 2017.
Pengunjung yang telah datang ke JIExpo Kemayoran sudah tercatat sebanyak kurang lebih 1.000 orang pengunjung maksud saya.
Dan 650 di antaranya merupakan siswa-siswi dari SD, SMP, SMA, dan juga SMK di sekitar Jabodetabek.
Yang sangat antusias untuk mencoba teknologi dan inovasi terbaru yang disediakan di festival ini.
Ya, Nadia, saya lihat juga ada banyak sekali ya manuver-manuver teknologi.
Terakhir, saya selalu optimistis mimpi bahwa suatu saat Indonesia akan memimpin dengan teknologi begitu.
Tapi bagaimana Anda melihat juga kontribusi pelaku ekonomi dalam gelaran Habibie Festival kali ini?
Apakah banyak menurut Anda yang juga join dalam acara kali ini?
Dan teknologi seperti apa sih yang unik yang bisa Anda share pada kami?
Perlu saya informasikan, kurang lebih sekitar 100 tenan dari
Perusahaan-perusahaan di Indonesia yang bergerak di bidang teknologi dan juga inovasi sudah ikut bergabung.
Namun perlu kita ketahui bahwasanya teknologi yang ada di sini bukan hanya teknologi yang dapat kita gunakan sehari-hari.
Namun juga ada teknologi hingga dapat digunakan untuk bela negara seperti itu.
Untuk kepentingan militer seperti yang ada di belakang saya, yaitu teknologi yang digunakan oleh Pindad dalam tank.
Inovasi terbarunya. Begitu.
Ya, Nadia, saya berharap kita bisa ekspor itu tank ya, yang kualitasnya juga standar internasional.
Jadi bisa masuk lagi ke neraca dagang kita.
Tapi kamu jangan lupa cobain masuk tank ya, Nadia.
Nadia, terima kasih atas laporan Anda langsung dari Jakarta.